Hari ini Institute for Development of Economic and Finance atau INDEF kembali menyelenggarakan.
Sarasehan 100 Ekonom dengan tema Normalisasi Kebijakan Menuju Pemulihan Ekonomi Indonesia.
Di Auditorium Menara Bank Mega Jakarta.
Dalam kesempatan ini, Presiden Joko Widodo akan menjadi salah satu pembicara.
Dan langsung kita menuju Menara Bank Mega untuk mengikuti jalannya acara.
Senior Ekonom Indef, Bapak Didik J. Rachbini yang saya hormati.
Bapak Ibu, para ekonom, para undangan yang
Saya hormati.
Dunia.
dunia sekarang ini
Ini.
Berubah sangat luar biasa.
Perubahannya sangat luar biasa.
Pertama memang diawali oleh pandemi, kita tahu semuanya.
Dan kita beruntung saat itu awal-awal pandemi, Indonesia tidak lockdown.
saya enggak bisa berpikir
Saya enggak bisa memperkirakan kalau kita saat itu melakukan lockdown.
saya enggak bisa berpikir
saya enggak bisa berpikir
pada ekonomi seperti apa?
Berakibat pada sosial politik yang seperti apa.
Karena memang awal-awal hampir mungkin 70 negara semuanya melakukan lockdown.
di kabinet sendiri delapan puluh persen mintanya lockdown

di kabinet sendiri delapan puluh persen mintanya lockdown
Survei juga rakyat minta lebih dari 80% lockdown.
Saat itu saya semedi.
Saya endapkan betul.
Apakah benar kita melakukan, harus melakukan itu?
Dan jawabannya saat itu saya jawab, tidak usah lockdown.
dan jawabannya saat itu saya jawab tidak usah lockdown
Dan ternyata betul.
Saya enggak bisa membayangkan kalau saat itu kita lockdown.
Mungkin kita bisa masuk ke minus lebih dari 17%.
Kemudian dari pandemi kita juga belajar banyak mengenai bagaimana menghadapi guncangan-guncangan.
belajar sangat banyak bagaimana mengkonsolidasi negara ini
Belajar sangat banyak bagaimana mengkonsolidasi negara ini.
Agar bisa bersama-sama dari semua, dari pusat, kemudian provinsi, daerah, sampai ke tingkat RT.
Dari yang namanya ormas, bergabung dengan TNI, dengan Polri.
Masyarakat semuanya bergerak bersama-sama.
Konsolidasi seperti itulah yang harus kita teruskan dalam menghadapi pasca pandemi.
Karena perang, karena adanya krisis energi, karena adanya krisis.
karena adanya krisis energi karena adanya krisis
Mengerti tentang apa yang
Pangan, adanya krisis finansial, yang paling penting kita bisa mengkonsolidasi dari atas sampai ke bawah.
Karena saya meyakini landscape politik globalnya akan berubah bergeser.
Landscape ekonomi juga akan berubah dan bergeser. Ke arah mana? Ini yang belum ketemu.
Sehingga saya juga titip kepada para ekonom.
Jangan menggunakan pakem-pakem yang ada.
Jangan menggunakan sesuatu yang standar karena ini keadaannya tidak normal. Sangat tidak normal.
Dibutuhkan.
Pemikiran yang abu nawas, yang kancil-kancil gitu.
Agak melompat-lompat, tapi memang.
Memang harus seperti itu.
Bekerja sekarang pun tidak bisa makro saja, enggak bisa.
Ditambah mikro pun mungkin masih juga belum dapat.
Sehingga makro ya, mikro ya, detail, fokus.
Ketemu nanti satu-satu, tapi satu-satu, enggak bisa sekarang ini.
Karena sekali lagi keadaannya sangat tidak normal.
Instrumen-instrumen yang kita miliki, instrumen fiskal, instrumen
Moneter juga kadang-kadang bisa luput karena memang keadaannya tidak normal.
Semua negara mengalami.
Betul-betul kita diuji karena geopolitik globalnya memang juga enggak jelas, sangat tidak jelas.
saya bertemu di g tujuh dengan pemimpin pemimpin yang hadir saat ini
Dengan pemimpin-pemimpin yang
Hadir saat itu.
Sebelumnya dengan G20, setelah itu muter lagi ke China, ke Jepang, ke Korea Selatan.
Dan sebelumnya ketemu yang sumbernya sendiri, Presiden Zelensky dan
Presiden Putin, saya berbicara.
Bicara dengan Zelensky itu 1,5 jam.
Presiden Putin 2,5 jam.
Tapi dengan kursi dekat tidak.
Diterima tidak dengan jarak yang 5 meter.
kalau saya diterima
Kalau saya diterima,
Kalau saya diterima saat itu dengan jarak 5 meter.
Diterima kayak gitu ada yang mau, kalau saya enggak mau.
Dari situlah saya menyimpulkan dari diskusi-diskusi, bicara-bicara yang terakhir ketemu dua presiden tadi.
Saya simpulkan bahwa keadaan ini akan berjalan masih lama lagi.
Jangan berharap perang itu besok atau bulan depan selesai.
Sangat tidak mudah. Kita mendorong agar terjadi saja dialog saja.
Menyiapkan ruang dialog saja sangat-sangat sulit sekali.
Sehingga saya belokkan, udahlah saya ngomong ini enggak ketemu-ketemu.
Udah saya ngomong masalah krisis pangan aja. Akhirnya agak ketemu.
Dan Presiden Putin saat itu menyampaikan,
Presiden Zelensky menyampaikan kebutuhan untuk ekspor kira-kira stok 22 juta ton gandum.
Dan panen baru 55 juta ton gandum, totalnya 77 juta ton, harus keluar dari Ukraina.
Tapi tidak bisa keluar karena masalah jaminan keamanan dari Rusia.
Itu yang saya sampaikan.

Dan Presiden Putin waktu saya sampaikan, oh saya jamin nggak ada masalah.
Saya sampaikan pada Presiden Putin, boleh ini saya sampaikan ke media statement.
Oh silahkan saya sampaikan.
Dan setelah itu mungkin 2 atau 3 minggu sudah ada satu kapal yang mulai keluar dari Odessa menuju ke Istanbul.
Kembali lagi, artinya perang ini masih lama.
Menghitungnya juga sangat sulit.
Ini mau imbasnya ke mana?
Ke mana lagi itu?
Sudah terjadi kenaikan harga pangan di seluruh negara.
Naik sampai 5 kali gas dan 2 kali minyak harganya naik.
Terus nanti akan berimbas ke mana lagi?
Apakah ke keuangan?
Iya juga akan lari ke sana juga.
Tapi sejauh mana?
Mempengaruhi growth, mempengaruhi inflasi.
Negara mana yang kena?
Nah, ini yang kita harus hati-hati betul.
Harus hati-hati betul.
Tidak bisa lagi sekali lagi kita berbicara hanya makronya saja, mikronya juga.
Dan lebih penting lagi, detail satu persatu harus dikupas.
Oleh sebab itu, memang saya mengajak kita semuanya merubah mindset kita.
Bahwa ekonomi dunia, geopolitik dunia berubah, sudah berubah.
Oleh sebab itu,
Kita beruntung dalam 7 tahun ini kita telah membangun fondasi.
Ini penting infrastruktur.
Jalan tol ini telah terbangun sampai saat ini 2.040 kilometer.
Bandara ada 16 baru.
Baru seaport kita.
Bendungan sampai hari ini
Tapi sampai akhir tahun nanti tambah lagi.
Irigasi 1,1 juta hektare yang baru yang bisa teririgasi.
Sehingga kemarin kita mendapatkan dari International Rice Research Institute yang menyatakan bahwa ketahanan pangan.
Sistem ketahanan pangan kita baik.
Dan swasembada beras sejak 2000.
Tetapi bukan yang gede-gede itu saja.
Saya selalu sampaikan, jangan dipikir kita yang urus yang gede-gede, tol, bendungan, yang pelabuhan, airport.
Karena dana desa kita sampai saat ini sudah 468 triliun kita gelontorkan ke sana.
Bertanya, jadi apa itu
Yang saya ingat, 227 km jalan desa itu jadi.
Pak, panjang banget loh, 227 ribu kilometer, apa benar?
Jangan salah, itu masih pendek menurut saya.
karena desa kita itu tujuh puluh empat delapan ratus

Kalau dibagi, 227 dibagi itu,
Satu desa hanya 3 kilometer.
Itu masih kurang, masih sangat kurang satu desanya 3 km.
Sehingga apa? Jalan-jalan produksi di desa itu menjadi ada.
Jembatan juga menyambungkan antara satu dusun dengan dusun yang lain 1,3 juta meter.
Yang telah dibangun dari 468 triliun tadi.
Embung ada 4.500 embung.
Hal-hal yang tidak pernah kita lihat.
Tetapi itu sudah terjadi dan sudah realisasi.
Inilah dana desa yang sudah digelontorkan.
Kemudian yang kedua, hilirisasi.
Hilirisasi secara nyata itu sudah kejadian.
CPO dan turunannya.
Nikel dan turunannya, boksit sudah.
Jadi kalau kemarin kita
4 tahun yang lalu kita stop nikel.
3 tahun yang lalu kita stop nikel.
Dan kita bangun industrinya di dalam negeri.
Yaitu kelihatan mulai tampak hasilnya.
Nanti tahun ini mungkin stop.
Timah, tahun depan stop boksit.
Tahun depannya lagi stop kuper, tembaga.
Ya karena hasilnya kelihatan.
Contoh nikel, 7 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu.
2021, 20,9.
Lompatannya, nilai tambah lompatannya 19 kali.
Nah, ini kalau mulai kita tarik lagi, stop tembaga.
Dulu sulit menyuruh Freeport.
Pak, ini diperpanjang nanti baru kita buat smelter.
Enggak, enggak, enggak, kamu buat smelter, kita perpanjang.
Sudah kita ambil saja, kita akuisisi saja 51%.
Setelah dapat 51%, mayoritas buat smelter.
Baru dibikin di Gresik.
Nanti Bapak Ibu akan lihat setelah Gresik beroperasi.
Operasional 2024, kelihatan berapa nilai tambah dari Kubar.
Yang sudah lebih dari 50 tahun kita ekspor mentahan, raw material.
Begitu juga nanti untuk boksit stop.
Kira-kira mungkin akan muncul angka-angka di atas 30 miliar US dollar.
Entah dari nikel, entah dari cooper, entah dari boksit.
Sehingga sekarang ini kelihatan, yang dulu.
Neraca perdagangan kita misalnya dengan China selalu minus.
Saya ingat di 2014 itu minus sampai 13.
Kemarin minusnya sudah menjadi minus 2,4 billion US dollar.
Tahun ini saya pastikan kita sudah surplus dengan RRT.
Karena tadi raw material yang tidak diekspor mentahan.

Dengan Amerika juga sama.
Dulu surplus kita di 2012 3,3.
Sekarang 14,4 billion US dollar.
Tapi ini jangan sering disampaikan.
Saya kadang-kadang, ya, tapi ini terlanjur, udah.
Jadi sebetulnya nggak usah didiskusikan masalah ini.
Dengan India kita juga surplus 5,6 billion US dollar.
Sudah 27 bulan, betul Bu Menteri ya?
Kita selalu neraca kita surplus terus.
Yang sebelumnya selalu negatif.
Hal seperti ini yang sering tidak kita lihat secara detil.
Ini sebabnya apa sih kita sekarang kok surplus perdagangan kita?
Kemudian yang ketiga, digitalisasi.
Ini penting utamanya yang berkaitan dengan ekonomi.
Persen UMKM kita ini berkontribusi pada PDB nasional.
Dengan adanya keruwetan dunia ini.
Mereka harus kita dorong terus.
Untuk bisa masuk ke ekosistem digital.
Bisa masuk ke e-commerce.
Bisa masuk ke platform-platform digital.
Dalam 3 tahun ini sudah kita dorong 19 juta.
Bisa masuk dari 64 juta UMKM kita.
Target kita nanti di 2024 30 juta harus sudah masuk ke ekosistem digital yang ada.
Kalau ini terus konsisten kita lakukan.
Saya meyakini bahwa GDP kita di 2030 itu sudah di atas 3 triliun, saya yakin.
Insya Allah itu akan tembus angka 3.
Saya nggak tahu, mungkin berbeda dengan Bu Menteri Keuangan.
Enggak apa-apa juga.
Ibu Menteri ngitung-ngitung sini nggak apa-apa.
Tapi mungkin lebih dari 10 income per kapita kita.
Dan pemimpin yang akan datang juga konsisten seperti ini.
Enggak perlu takut kita ini stop ekspor nikel.
Kemudian dibawa ke WTO, tidak apa-apa.
Dan kelihatannya juga kalah kita di WTO. Enggak apa-apa.
Tapi barangnya udah jadi dulu, industrinya udah jadi.
Apa-apa, kenapa kita harus takut kalau dibawa ke WTO kalah?
Kalah enggak apa-apa.
Syukur bisa menang, tapi kalah pun enggak apa-apa.
Industrinya sudah jadi dulu. Nanti juga sama.
Ini memperbaiki tata kelola kok.
Dan nilai tambah itu ada di dalam negeri.
Saya berikan contoh Freeport.
Saya kemarin baru cerita dengan Bu Menkyu juga.
Berapa sih kita dapat dari sana?
berapa bu enam puluh dua
62. 62. 62.
Persen hanya untuk Freeportnya.
Itu dari dividen, dari royalti, dari pajak semuanya. 62.
Tapi kalau ditambah dengan mitra-mitranya bisa berada di angka 70%.
Kita dapat dari pendapatan yang dimiliki oleh Freeport.
Kalau semua usaha-usaha tambang itu bisa memberikan kontribusi sebesar itu.
Ya, APBN kita akan semakin sehat.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Memang momok semua negara sekarang ini urusannya pertumbuhan ekonomi, growth-nya berapa.
Dan inflasinya berapa.
Kita juga kemarin berhitung dengan detail berapa sih kira-kira.
Karena penyesuaian subsidi BBM ini yang sudah kita umumkan minggu yang lalu.
Akan berimbas pada inflasi.
Hitungan dari menteri-menteri kemarin kira-kira akan.
Naik di 1,8%.
Tapi kalau kita diem, saya nggak mau diem.
Intervensinya lewat apa?
Saya sampaikan daerah harus bergerak kayak COVID kemarin.
Dengan cara apa ya?
2% DAU bisa digunakan untuk mengatasi inflasi dan bansos.
Belanja tidak terduga bisa digunakan untuk mengatasi inflasi.
Dengan cara apa?
Ya, tutup biaya transportasi, tutup biaya distribusi dari yang ada di lapangan.
Contoh, dan ini pernah saya lakukan.
Contoh harga bawang merah naik.
Karena ada kenaikan biaya transportasi.
Ya pemerintah daerah itu nutup biaya transportasi itu. Tutup.
Harga bawang merah di pasar itu sesuai dengan harga yang ada di petani.
Karena biaya transportasi sudah ditutup oleh Pemda.
Dan itu uang kecil.
Kemarin saya hitung-hitung berapa sih misalnya dari bawang merah.
Dari Brebes ke Lampung, 3 jutanya satu truk.
Paling itu seminggu.
Enggak mungkin habis satu truk dihabiskan bawang merah, enggak mungkin.
Mungkin nanti telur, telur harganya ini naik.
Sudah, Pemda tutup biaya transportasinya.
Mana yang banyak telur? Bogor, di Blitar, udah.
Biaya transportnya tutup.
Kalau semua Pemda seperti itu, saya yakin inflasi kita akan bisa terjaga dengan baik.
Yang paling penting menurut saya,
Jaga persatuan, jaga kesatuan kita, bahu-membahu untuk negara ini.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pagi hari ini saya buka Sarasehan 100 Ekonomi Indonesia.
Kalau saya sedikit bisa memberikan review.
Terkait dengan hal ini adalah kebijakan pemerintah.
Terkait dengan lockdown yang tidak diberlakukan.
Dan hanya memperlakukan PPKM, PSBB dan sekitarnya.
Itu bisa mengurangi angka ketergantungan ekonomi Indonesia terhadap luar negeri.
Dan juga mengurangi adanya minus pertumbuhan ekonomi.
Kemudian juga kita harus mewaspadai adalah.
Guncangan ekonomi geopolitik dunia.
dimana pemerintah sudah menyiapkan sejumlah ekonomi
di mana pemerintah sudah menyiapkan sejumlah ekonomi
sudah menyiapkan sejumlah instrumen untuk mengatasi masalah ini
Salah satunya pembangunan infrastruktur yang tetap digalakan untuk mengatasi problematika terkait dengan geopolitik saat ini.
Dari kemudian juga GDP 2030 diharapkan pemerintah juga optimistis bisa mencapai di atas 3 triliun.
Kemudian juga adanya kebijakan lain terkait dengan ekspor impor, terutama untuk para perusahaan-perusahaan mineral energi di Indonesia.
Targetnya untuk meningkatkan tidak hanya dividen royalti tapi juga pajak.
Serta mengharapkan perusahaan-perusahaan internasional yang ada di Indonesia, misalkan Freeport, bisa memberikan kontribusi terhadap pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Sehingga target inflasi bisa dihadapi.
Meskipun saat ini kondisi ekonomi global sedang dihadapkan dengan kenaikan harga sejumlah kebutuhan energi.